Nampaknya nggak kalah seru ya sama tadi pemilu di Belanda, tapi nggak ada gambar dangdutan dan karaokeannya nih ya.
Tapi langsung saja kita tanya bagaimana pelaksanaan pemilu di Amerika Serikat secara umumnya.
Sudah bersama kami ada Konsul Jenderal Republik Indonesia di Houston, Amerika Serikat, ada Ibu Nana Yuliana.
Ibu Nana, selamat malam waktu Jakarta.
Iya, Ibu, bagaimana pelaksanaan secara umum pemilu di sana? Antusiasmenya seperti apa, Bu?
Pemilu di KJRI Houston sangat meriah karena memang kita ramaikan dengan suasana bazar dan juga dengan dangdutan.
Karena ini merupakan pesta demokrasi dan pesta rakyat Indonesia.
Dari sejumlah yang memiliki hak pemilih 6.067 pemilih di wilayah KJRI Houston, mulai dari New Mexico sampai Florida, ditambah dengan Puerto Rico dan US Virgin Islands.
Maka masyarakat Indonesia.
Sangat antusias untuk memeriahkan pesta demokrasi.
Pemilu dilaksanakan dengan lancar, dengan damai, dan dengan kemeriahan.
Dan masyarakat Indonesia sangat antusias untuk menghadiri TPS yang ada di KJRI Houston, Mbak.
Oke, Bu Nana, dengan adanya karaoke, kemudian tadi festival musik di sana dangdutan.
Apakah ini jadi salah satu strategi dari KJRI sendiri supaya para pemilih juga banyak yang datang begitu dibandingkan dengan tahun 2014 lalu?
Betul, karena memang kita memanfaatkan ajang pesta demokrasi ini juga untuk menjadi ajang untuk kemeriahan diaspora Indonesia dan juga masyarakat Indonesia yang ada di sini.
Sehingga mereka akan hadir untuk memberikan hak suaranya.
Yang menarik lagi adalah pemilu di KJRI Houston ini juga dihadiri oleh beberapa profesor dari universitas setempat.
Dan juga wakil dari congressman dari partai politik yang ada di Amerika ini.
Jadi kita juga menunjukkan kepada mereka bahwa pemilu di Indonesia dan Indonesia ini sebagai negara demokrasi terbesar di dunia.
Ya, memang perayaan harusnya sukacita dan ini jadi kayak reunian begitu ya.
Tapi Bu, sebelumnya KJRI seperti apa memberikan sosialisasi mengenai kandidat-kandidatnya termasuk cawapres, capres, dan juga calegnya, Bu?
Kita melakukan beberapa kali sosialisasi.
Baik berkunjung langsung ke wilayah-wilayah di mana terdapat kantong masyarakat Indonesia.
Terutama di Texas, kemudian di Atlanta, Florida, yang memang merupakan kantong masyarakat Indonesia terbesar di wilayah kerja kami.
Di samping itu kita juga memiliki Facebook, memiliki social media, dan juga kita lakukan perorangan lewat WhatsApp dan sebagainya.
Oke, Bu Nana, informasi yang saya dapatkan, penghitungan suaranya pun sebenarnya di Amerika Serikat sudah mencoblos begitu warga negara Indonesia.
Penghitungan suaranya tetap akan dilakukan tanggal 17 April, betul atau tidak, Bu?
Ya, betul. Karena memang tanggal 17 April kita akan bersama-sama dengan hari pencoblosan yang dilaksanakan dengan Indonesia.
Karena seluruh penghitungan suara baik yang dilakukan lewat TPS maupun juga suara yang dilakukan lewat.
Yang disampaikan ke KJRI akan dibuka pada tanggal 17 April tersebut, dan kami juga mengundang masyarakat, mengundang saksi yang ada di wilayah kerja kami untuk bisa menyaksikan penghitungan suara nantinya.
Oke, bagaimana kemudian masyarakat bisa yakin, bisa percaya kalau surat suara yang mereka sudah coblos ini aman ada di KJP?
KBRI? Kami.
Menyediakan tempat khusus dan tempat tersebut akan dikunci dengan 3 kunci, di mana satu kunci itu dipegang oleh PPLN, satu kunci dipegang oleh KJRI, dan satu kunci lagi dipegang oleh Panwaslu.
Sehingga ini tidak akan kita akan menjamin ini aman karena kuncinya masing-masing berbeda dan memang ini di ruang yang sangat secure sehingga kami ikut mengawasi.
Kalau ada hal-hal yang tidak kita inginkan bersama.
Sehingga dalam waktu yang sekian hari ini kita akan menjamin keamanannya dan dengan kunci-kunci tersebut tentunya ini bisa.
Kita juga pasang CCTV di situ, Mbak, sehingga kita bisa akuntabilitas lah dan bisa dipertanggungjawabkan.
Oke, bisa memantau begitu ya.
Bu Nana Yuliana, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia The World Tonight. Betul.